Kita beralih ke informasi lain, banjir setinggi sekitar 50 cm masih menggenangi kawasan Jalan Kembangan Utara, Jakarta Barat, Minggu siang.
Selain merendam pemukiman warga, banjir juga menyebabkan Jalan Raya Kembangan Utara tidak bisa dilintasi kendaraan.
Jalan Raya Kembangan Utara, Jakarta Barat dan pemukiman warga hingga Minggu siang masih tergenang banjir.
Ketinggian air yang mencapai 50 cm membuat jalan tidak bisa dilalui kendaraan.
Namun anak-anak memanfaatkan genangan banjir ini untuk berenang karena tengah libur sekolah.
Selain itu, puluhan rumah warga juga terendam.
Sebagian warga terpaksa mengungsi di Sekolah Dasar 01 Kembangan Utara.
Dari jam 3 malam semalam. Dari jam 3 malam.
Itu air dari mana sih, Pak?
Ini warga sementara pada mengungsi atau gimana, Pak? Sementara untuk dua RT, RT 1 RW 1 dan RT 1 RW 2 mengungsi ke sekolahan. Ke sekolahan. Ini ketinggian air.
Berapa sih, Pak? Ini ketinggian air ini mencapai 50 cm.
mengungsi ke sekolahan

masuk rumah malam jam dua
Masuk rumah.
Itu hujan gede apa gimana Pak di sini, Pak?
Nggak hujan, di sini hujan malah kecil.
Nah, itu air dari mana, Pak, bisa meluap?
Air luapan dari Kaliangke.
ini mau kemana nih bu
itu mengungsi di sekolahan
Itu ngungsi di sekolahan.
Kenapa, Bu, emang, Bu? Udah.
dalam rumah udah sebetis

Dalam rumah. Dalam rumah udah sebetis. Nah, itu air masuknya dari kapan sih, Bu? Mulai jam 12 malam.
Banjir yang melanda kawasan Kembangan Utara, Jakarta Barat ini berasal dari luapan Kali Angke.
Setelah hujan deras mengguyur Jakarta sejak Sabtu petang hingga malam.
Rizal Tan, Jakarta.
Cuaca buruk yang melanda kota Jakarta sepanjang sore hingga malam ini membuat beberapa ruas jalan di ibu kota tergenang banjir.
Salah satunya di daerah Jakarta Selatan.
Dan saat ini telah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama untuk melaporkan seperti apa kondisi banjir di Jakarta Selatan.
Kita sapa bersama-sama.
Selamat malam, Mahardika.
Bisa dilaporkan di mana persisnya Anda berada saat ini dan bagaimana kondisi banjir di sana?
Malam, Olivia.
Seperti yang bisa Anda saksikan.
Di belakang saya, pemandangan yang ada di belakang saya adalah banjir di kawasan Kemang Raya, Jakarta Selatan.
Dan ketinggian air saat ini sudah mencapai 30 hingga 40 cm.
Dan banjir ini sudah terjadi sejak pukul 7 malam tadi.
Setelah hujan deras yang mengguyur kawasan Jakarta Selatan ini sejak sore hari tadi.
Memang faktor hujan ini memang menjadi salah satu faktor pendorong.
Selain itu juga ada fakta lain karena banjir di kawasan Kemang Raya ini bukan kali pertama.
Terjadi sistem drainase yang tidak begitu baik.
Dengan adanya Kali Kerukut yang tepat berada di samping pemukiman adat ini.
Membuat kawasan Kemang Raya pada malam hari ini lumpuh.
Kendaraan dari arah Kemang Raya untuk menuju ke Antasari dialihkan ke kawasan Taman Kemang.
Dan sebaliknya dari arah Antasari untuk menuju ke Kemang Raya dialihkan ke Kemang Selatan.
Dan ketinggian air yang meninggi dari sore hari sampai saat ini membuat sejumlah kendaraan yang memaksakan diri untuk melintas di kawasan Kemang Raya ini.
Di belakang saya ada dua mobil yang cukup bagus ini.
Tidak bisa melaju karena tergenang oleh air.
Dan sebenarnya seperti apa penanganan dari banjir yang terjadi di kawasan Kemang Raya yang sekali lagi
Ini bukan kali pertama terjadi.
Saat ini saya sudah bersama dengan camat dari Kecamatan Mampang, Asrul Rizal.
Selamat malam, Pak.
Apa yang Anda lakukan atau jajaran Anda lakukan untuk menangani banjir malam ini, Pak?
Kami telah berkoordinasi dengan
Dinas Tata Air.
Nah, ini sudah didatangkan pompa mobil 2 buah untuk mengurangi debit air ini.
Mempercepat pengeringan di sini.
Lalu banjir sendiri saat ini bukannya di Kemang Raya saja saya lihat.
Sudah masuk ke kawasan Taman Kemang.
Sebenarnya titik-titik mana saja yang di kawasan Kemang ini dan sebenarnya apa faktor penyebabnya?
Memang tadi curah hujan memang cukup tinggi ya di sini.
Dan ini memang kalau kita lihat di sini ini memang posisi titik paling rendah.
Sehingga baik dari Taman Kemang, dari arah Kemang Raya ini air ke sini semua.
Lalu arus lalu lintas sendiri saat ini penanganannya seperti apa?
Rekayasa arus lalu lintas seperti apa?
Dan apakah ada kerugian material terkait dengan banjir malam hari ini?
Sementara kita sudah koordinasi dengan Muspika ya.
Dengan Pak Kapolsek.
Ini kita alihkan untuk balik lagi.
Kendaraan-kendaraan yang lewat, termasuk baik yang dari arah Prapanca maupun dari arah Kemang Raya.
Ada kabar bahwa tanggul jebol, apakah hal itu terkait dengan banjir pada malam hari ini?
Tanggul jebol itu sudah beberapa sebulan yang lalu ya.
Kurang lebih 1 bulan yang lalu.
Itu bukan tanggul sebenarnya.
Itu tembok-tembok warga gitu ya.
Yang jebol. Jadi saat ini ada dua pompa yang akan menangani banjir ini?
Jadi sudah ada dua pompa mobile.
Kemudian juga rumah pompa juga sudah jalan.
Seberapa jauh efektif menangani banjir pada malam hari ini, Pak?
Kalau ini beroperasi terus, sebentar juga akan sulit.
Oke, terima kasih. Semoga cepat surut.
Olivia, seperti yang bisa Anda saksikan,
Di belakang saya saat ini banjir masih tetap terjadi.
Ketinggian air masih sekitar 30 sampai 40 cm.
Dan saat ini penanganan telah dilakukan dari Dinas Tata Air dengan
Menyiagakan dua unit pompa dan rumah pompa.
Begitu untuk menyedot air agar segera surut di kawasan Kemang Raya ini.
Yang memang menjadi salah satu cekungan.
Ketika hujan deras turun.
Ditambah lagi ada Kali Krukut yang meluap.
Kawasan ini hampir selalu bisa dipastikan.
Banjir dan selalu banjir hingga malam hari ini.
Mahardika Utama, terima kasih.
Paling tidak hujan sudah berhenti ya.
Tidak terus-menerus membanjiri lagi.
Semoga cepat surut banjirnya.
Mardika Utama melaporkan langsung dari daerah Kemang, Jakarta Selatan.